Bantuin, Nang. Iya, Kang Dadang aja.
Kenapa jadi saya? Kamu aja yang naik sana.
Gak ada yang mau bantuin Ice.
Makasih, Pak Ustadz.
Saya bawa teman SMP saya.
Dia teh ngerti masalah listrik.
Kira-kira rusaknya di mana ya?
Saya tuh belum tahu, Pak Ustadz.
Kemungkinan kabelnya atau juga sambungannya, Pak Ustadz.
Ya sudah Kusoy.
Antar Otoy ke musola cepet.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Permisi, Pak Ustadz.
Tolongin Ice ya, Wak.
Cuman Waira aja yang bisa bantuin Ice.
Kamu teh kenapa lagi sih, Ice?
Ica butuh duit 200 ribu buat bayar kontrakan, Wak.
Uak teh punya uang dari mana?
Ica bukan mau ngutang sama Wairah.
Tapi tolong bilangin ke Mang Koswara kalau misalnya Ice butuh uang 200 ribu buat bayar kontrakan.
Tapi jangan bilang Ica yang nyuruh ya, Wak.
Tolongin ya, Wak.
Kata Pak Alek, temennya Stella teh tertarik untuk jadi muridnya Eyang Gledek.
Artis juga kan?
Iya tuh Nin, artis ya temennya juga artis.
Nah, sekarang kita ke musola.
Bantu-bantu biar rezeki kita teh berkah nih.
Hayu, sok siap-siap.
Kalau mau cepet teh kudunya dibantuan atuh.
Kalau saya sendiri mana bisa.
Sedangkan di atas tuh banyak kerjaan, Mak.
Sebelum kamu datang.
Emak sudah bantuin kamu lebih dulu.
Udah rapi kan di atas?
Tinggal nyambung nyambungin aja.
Oh iya, Mak, kita tos dulu, Mak.
Pertama-tama teh harus kabelnya disiapin, Mak. Udah ada belum?
udah ada pak
Sudah saya beli.
Ada di belakang sebenarnya.
Doi, bantuin doi.
Tuh gitu, Ceng.
buat oke pack
kenapa pas nxit kalau kan peny speaks newton world hit estoy pin juga omok omoknya
Cucu sekarang kerja apa ya?
Mams mendingan langsung telepon si Encut aja.
Atau kalau Mams gak ada pulsa,
Mams telepon aja dari handphonenya aku. Nih.
Bukan, bukan begitu.
Mama tuh cuma kepikiran aja.
Kira-kira cucu tuh sekarang udah dapat kerjaan yang lebih baik.
Jadi gak mau ditelepon, Moms?
Oh, itu Akum.
Sebentar saya cek dulu ya.
Sudah lengkap, Kang?
Nah, kalau ini teh sudah lengkap, Mak.
Ya udah tuh, Mak. Kita kerja di atas, Mak.
Jangan, Ma, nanti kenapa-napa.
Udah nih si Dadang aja.
Iya, Kang Dadang aja.
Kenapa jadi saya?
Kamu aja yang naik sana.
Kamu kan belum kerja sama sekali.
Udah naik sana sebentar.
Kalau saya yang kerja.
Buat apa ada tukang listrik?
Nganggur dong dia. Udah dia aja suruh.
Saya emang nggak ngerti listrik.
Ya udah tuh kalau gitu saya naik sendiri aja, Mak.
Punten nah, bismillah.
Ditemenin Dadang aja nggak apa-apa. Katanya nggak bisa.
Dadang belum kerja.
Hah? Kamu dong, Cek.
Kang Otoy nggak perlu ditemenin orang. Kang, Udah nggak.
Kamu teh kerjanya apa kalau gitu, cuma nongkrong.
Aja. Hati-hati ya. Bisa, Kang.
Bisa, Kang? Gak ada.
Mager dia.
mak mau dong
Baik ya. Heeh. Alas.
Udah.
Belum, Kang? Sebentar lagi, Kang. Kok
Lama ya? Baru juga.
Naik udah di.
Bilang.
Udah belum.
Amat kamu, Dang.
Mager.
Cuy, Mang Ucuy mau beli sugar Ice nggak?
Mang Ucuy pasti lagi puasa kan?
Tapi kan nanti sugarnya bisa disimpan pas buka puasa.
Cuy, Mang Ucuy mau bantuin Ice nggak?
Ica butuh duit 200 ribu buat bayar kontrakan.
Jika nasibnya buruk, menderita, terusir.
Ica aja gak megang duit sama sekali sekarang.
Kamu teh ngomong sendiri aja ya, Ce.
Saya juga lagi banyak persoalan.
Banyak masalah, lagi liar, pusing.
Ih, malah ditinggal.
Gini nih nasib orang terusir.
Gak ada yang peduli Ice.
In, ini kan udah sore.
Kamu tolong ya beliin gorengan yang banyak sama takjil yang banyak.
Soalnya saya takut hari ini nggak ada yang ngasih takjil.
Orang-orang kan lagi pada sibuk ngurusin listrik.